Kawasan wisata Puncak masih menjadi primadona bagi masyarakat yang akan menghabiskan waktu akhir pekan.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah wisatawan, pihak kepolisian memberlakukan sistem buka tutup jalan dan tetap memeriksa berkas yang wajib dibawa saat pengetatan mobilitas warga pasca mudik.
Pemberlakuan sistem buka tutup jalur ini dimulai setelah keluar pintu tol Ciawi.
Sistem buka tutup jalan sudah dilakukan sejak pukul 12.30 siang tadi.
Tidak hanya buka tutup jalur, kepolisian juga tetap periksa berkas yang wajib dibawa masyarakat selama pengetatan mobilitas pasca mudik, seperti surat hasil pemeriksaan COVID-19.
Sistem buka tutup jalan ini dilakukan untuk mengantisipasi lonjakan jumlah wisatawan di kawasan Puncak, Jawa Barat.